Pintar melihat peluang, mungkin itu kata yang tepat ketika Anda melihat kebun sayur ini.
Bagaimana tidak, siapa yang menyangka jika lokasi aneka sayuran hijau ini tumbuh.
Dulunya adalah lahan kosong langganan banjir saat musim hujan.
Kebun sayur ini dikelola oleh sekelompok petani Mina Mulia di Desa Putih, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Pengelolaan kebun sayur menggunakan sistem tumpang sari atau minahorti.
Dengan sistem ini, para petani dapat menanam tiga jenis sayur dan satu jenis ikan dalam satu lahan.
Masing-masing sayuran tersebut antara lain bungkul, melon, dan cabai.
Tidak hanya itu, air bekas banjir juga bisa dimanfaatkan petani untuk membudidayakan ikan air tawar dengan jenis ikan nila.
Dari lahan berukuran 50 meter persegi tersebut, para petani mampu mendapatkan jutaan rupiah dalam sekali panen.
Panen itu bungkul yang lahan sekitar 50 persegi ini.
Juga bisa menghasilkan keuntungan 2.900.000 kurang lebih gitu.
Dan juga kemudian harinya kita panen lombok.
Lombok itu juga kalau kita kalkulasi dengan luasan bidang ini juga bisa menghasilkan kurang lebih 3 juta.
Sementara di Pasuruan, Jawa Timur, Nur Hidayat, 41 tahun, petani asal Desa Jatiarjo sejak 10 tahun lalu.
Mencoba merintis usaha pertanian organik. Nur meninggalkan.
Pertanian berbasis kimiawi dan beralih ke sistem pertanian organik. Mulai dari pembibitan, pembuatan, pemakaian pupuk organik, serta pengendalian hama.
Dengan bahan alami dinilai lebih murah biayanya, serta membantu menjaga kelestarian dan kesuburan lahan pertanian. Untuk pemupukan lahan seluas 1 hektar, petani organik hanya menghabiskan biaya kurang dari 500 hingga 700 ribu rupiah. Kami di masa pandemi ini kita biasa aja, Pak. Jadi banyak permintaan juga. Karena apa, organik ini kan, pandemi ini kan isunya isu kesehatan.
Sedangkan organik kita itu adalah produk-produk kita adalah produk sehat dan ramah lingkungan.
Sehingga memang dalam budidaya kita itu benar-benar zero kimia.
Di area seluas 20 hektar hutan sosial Gunung Arjuno, Nur menanam beragam jenis pohon.
Seperti pisang Cavendish, kopi, nangka, dan kelengkeng.
Dari panen kopi dan pisang Cavendish saja, ia mendapatkan omset hingga 8 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.